Nggak ke sini. Kamu apa kabar? Buruk, Tante. Kebalikan dong sama Neo. Neo hari ini lagi bahagia banget. Ya, Neo ya? Eh, yaudah, ntar aku bikin.
Ya, dulu. Taruh aja di tempat tidur. Cepetan, lama banget sih. Gini, Tante punya ide.
Gimana kalau kita saling menceritakan
Rahasia kita, setuju nggak?
Aku nggak punya rahasia, Tante.
Di mana-mana orang tuh pasti punya rahasia.
Tante dulu deh yang mulai.
Dulu, tante itu pernah nyulik orang.
Duit tebusannya sampai sekarang.
Tante taruh di bawah tempat tidur Tante.
Yang bener, Tante.
Dulu waktu saya kecil.
Saya pernah diculik loh.
Jangan-jangan tante yang nyulik dia.
Lucu juga tuh.
Dulu waktu kamu kecil tante culik.
Terus gedenya ketemu di sini gitu.
Gedenya culik lagi dong.
Ketawa mulu.
Sekarang giliran kamu cerita.
Oh, kalau aku ya.
Setiap orang yang berani ngedeketin aku.
Orang itu pasti celaka.
Si ganteng udah bangun. Tante, aku kok... Kenapa? Kamu semalam pingsan. Terus
Tante tanyain alamat rumah kamu, kamu nggak jawab. Ya udah, jadi tante ajak kamu ke sini deh.
Cari hasil uang culikan Tante? Ya nggak ada lah. Masa sih kamu nganggep omongan Tante semalam itu?
Serius. Lagi pula kamu juga nggak bener kan kalau pernah diculik. Ya udah deh, Tante. Kayaknya sekarang aku harus
Pulang. Terima kasih ya. Oh ya, sorry ya udah repotin. Iya. Hati-hati ya, ganteng. Yo.
Kamu pasti sudah seumur dia sekarang.
Setiap orang yang berani ngedeketin aku, orang itu pasti.
Omongan Neo kemarin itu juga bohong.
Ini jadi handphonenya Aurel.
Kok handphonenya Aurel bisa di kamu?
Gue jadi tahu gara-gara lu nelfon ke sini.
Jadi sekarang Aurel di mana?
Kemarin yang lu bilang orang yang deket sama lu akan celaka.
Itu nggak benar kan?
Aku nggak mau sampai kamu ngelirik cewek lain.
Apalagi sampai kamu itu jatuh.
Jatuh cinta sama cewek lain.
Itu juga kalau kamu mau cewek itu selamat.
Kayaknya Aurel benar-benar dalam bahaya.
Lo kenal sama Neo?
Neo itu cowok yang ciuman semalam sama lo.
Kok lo tahu?
Lo gak usah nanya, ya jelas lah gue tahu karena gue itu pacarnya.
Lo gak usah kaget ya.
Karena lo udah berani-berani ngedeketin Neo, gue gak akan segan-segan.
Membuat hidup lo itu nggak tenang.
Kok suara kamu kayak gini sih?
Gak senang ya dengar suaraku?
Cuman aku emang nungguin kabar dari kantor aja, kabar penting.
Kamu lagi tungguin kabar dari kantor.
Atau kabar dari pacar baru kamu itu?
Dia sama aku kok.
Sekarang dia ada di rumahku.
Aku kan udah peringatin sama kamu.
Aku nggak akan membiarkan cewek mana pun menjadi pacar kamu.
Jadi kamu nggak

tapi kamu udah biasa
Oke? Kita mau ketemuan di mana?
Terserah kamu aja.
Kamu yang pilih tempatnya.
Kita ketemuan di restoran favorit aku.
Jam 12 siang.
Kita mau ke mana sih?
Ra, Ra, malu.
Ya udah, kamu sekarang duduk.
Sekarang kamu mau pesan apa?
Lobster saus mangga.
Kalau misalnya kamu mau pesan.
Apa sih, Neo?
Udang bakar ala Inggris, ya.
Atau ada juga.
Enak sih aku pilihin.
Kamu sekep di mana, Aurel?
Kamu bisa jawab aku nggak?
Segitu pentingnya.
Cewek itu buat kamu?
Kita kalau udah selesai makan.
Aku udah selesai pesan makan ini.
Ra, aku serius.
Kamu sadar gak sih?
Tindakan kamu itu bukan tindakan main-main.
Itu tindakan kriminal, Ra.
Siapa suruh kamu berani-berani?
Pacaran sama cewek lain.
Dan aku nggak akan membiarkan cewek mana pun mendapatkan kamu.
Aku akan mencelakai cewek itu.
Itu dia masalahnya.
Kamu salah sangka.
Kamu salah tuduh, Ra.
Dia nggak bersalah.
Dia bukan apa-apa aku.
Dan dia sama sekali nggak ngerebut aku dari siapa pun.
Kau pikir aku cewek bodoh apa?
Masih berani bilang kalau kamu gak ada apa-apa sama dia?
Kamu kenal aku dari kecil.
Tapi buktinya apa?
Kamu sama sekali nggak mengenal sifat aku.
Memang aku nyium dia?
Memang aku meluk dia.
Tapi itu bukan berarti dia pacar aku.
Sebenarnya ngomong apa sih? Sebenarnya kamu ngomong